Gak apa-apa, Bu. Kita ini bersaudara. Iya, mohon maaf atas semua yang sudah terjadi selama ini, ya, Bu ya. Sama-sama, Bu. Saya juga minta maaf. Silakan diminum. Kalian jahat. Apalagi kamu. Kamu laki-laki terkutuk. Mendingan Mama pergi deh. Pergi! Raisa, Raisa tunggu! Raisa, Raisa, Raisa, Raisa, Raisa mau keluar, Raisa dari rumah.
Inikah hukumanmu darimu ya Allah?
Ya Allah.
Ya Allah, nak. Ibu, aku minta ampun sama ibu.
Banyak salah sama ibu. Banyak dosa sama ibu.
Pak, aku mau minta ampun sama Bapak.
Terlambat! Semua sudah menganggap kamu mati.
Enggak. Bapak nggak boleh ngomong gitu, Pak.
Saya mau minta ampun, saya banyak salah sama Bapak. Bu.
Saya orangnya yang sudah memfitnah suami saya sendiri.
Saya orangnya yang sudah membuat suami saya bangkrut seperti ini.
Saya orangnya.
Kamu.

Kamu balas kebaikan kami dengan kejahatan.
Lebih baik sekarang kamu jalani hidup kamu tanpa kami.
Ampunin aku, Bu.
Ibu orang baik, saya tahu.
Sudah, Bu. Kami mohon. Sudah, Bu.
Ibu.
Ayo, Bu. Biarkan.
Aku mau beli baju.
Iya, kamu mau beli baju berapa aja.
Betul Anda Denny ya?
Ya, saya sendiri.
Anda kami tangkap dengan tuduhan penggelapan dan penipuan.
Pak, Pak, saya nggak salah.
Pak, ayo bawa deh.
Bangun Elsa.
Ray, stop!
Reza. Reza.
Terima kasih, Bu.
Berkat uang asuransi dan deposito Ibu.
Rumah dan perusahaan.
Sudah bisa kita ambil kembali.
Maafin semua kesalahan kali.
Galih akan lebih percaya sama Ibu.
Ketimbang orang lain.
Ibu sudah melahirkan kami.
Dan di bawah telapak kaki ibu.
Surga itu berada.
Kau telah mendengar doaku.
Terima kasih, Nak Galih.
Atas jiwa besar Ibu Hanum.
Untuk tinggal di rumah ini.
Kita ini korban dari anak-anak kita.
Kalau nggak cara seperti ini.
Kita nggak akan pernah tahu.
Arti indahnya kebersamaan.
Iya, Bu Hanum.
Saya juga mengucapkan terima kasih banyak.
Terima kasih banyak ya.
Bu. Dan saya
Mohon maaf atas semua yang sudah terjadi selama ini.
Sudah, Bu, sudah.
Gak apa-apa, Bu.
Kita ini bersaudara.
Mohon maaf atas semua yang sudah terjadi selama ini ya Bu ya. Sama-sama, Bu. Saya juga minta maaf. Silakan diminum. Ini ceknya, ini ceknya. Demikian saudara-saudara sudah.
Orang tuanya. Sekali bakti.
Dapat pahala. Yang besar pahalanya.
Tayangan yang kami persembahkan kepada
Saudara-saudara, harapan kami.
Bisa menjadikan pelajaran di tengah-tengah.
Kehidupan kita yang sedang.
Lemah akhlak, yang kurang perhatian.
Pada adab dan sopan santun.
Pada orang tua, sebab rupanya.
Akhlak punya pendidikan.
Ghirah yang sangat luar biasa.
Punya asar yang luar biasa.
Kalau ini dapat kita amalkan.
Mudah-mudahan keluarga kita.
Jadi keluarga sakan, sakinah.
Mawaddah, rahmah, rakyat.
Kita jadi rakyat teladan.
Bangsa kita menjadi bangsa yang besar.
Di tengah-tengah percaturan kehidupan.
Umat manusia di tengah-tengah.
Berbangsa bernegara. Harapan kami.
Tayangan ini benar-benar.
Jadi pelajaran buat kita semua.
Dan kami akan concern.
Untuk melakukan pendidikan yang sebaik-baiknya.
Kemaslahatan kita semua.
Terima kasih atas perhatian saudara-saudara semuanya.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.